Kita sudah mencari Kian Santang ke mana-mana.
Kita tetap tidak menemukan dia.
Boleh saja dia lenyap karena ditelan bumi.
Tapi saat dia muncul kembali.
Dia harus berhadapan denganku.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Kau
Tidak mungkin sanggup menghadapinya seorang diri.
Lebih baik aku menyelamatkan diri.
Biarkan dia pergi.
Syukurlah ayahanda tidak apa-apa.
Terima kasih, putraku.
Kau sudah menyelamatkan nyawa.
Jangan berterima kasih kepada aku.
Berterima kasihlah hanya kepada Allah.
Tangkap.
Mana kamu?
Kisanak. Ampun. Kami tidak akan mengampuni.
Aku sangat senang memiliki kalian semua.
Ayah Anda beruntung.
Memiliki kalian semua.
Syukurlah ayahanda tidak apa-apa.
Syukurlah kamu selamat, Rai.
Aku sangat mencemaskan.
Dan terima kasih banyak.
Kau telah menyelamatkan kami semua, Rai.
Kamu menolong kita di waktu yang tepat.
Jika tidak ada kamu, entah apa yang akan terjadi, Rai.
Jangan berterima kasih kepada aku, Raka.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga terima kasih.
Kepada Raka dan juga Yunda.
Yang selama ini.
Ayah Anda sangat bangga kepada kalian.
Kalian sangat pemberani.
Satu dengan yang lain.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Sebaiknya kita jangan berlama-lama di sini.
Kita segera kembali ke istana kerajaan, Gusti.
Benar sekali, Gusti Prabu.
Tidak baik kalau Gusti Prabu berada di luar.
Gusti Prabu dan yang lainnya.
Butuh pengobatan tabib istana.
Kita kembali ke istana.
Terima kasih, berkat kesaktian Raden.
Pajajaran bisa selamat.
Terima kasih, Raden.
Berkat Raden, keluarga kami selamat.
Dari kejamnya pemberontakan.
Bangunlah kalian semua.
Sesama manusia saling menyembah.
Menyembahlah hanya kepada Allah.
Sekarang kita kembali ke istana.
baik gusi prabu
Semua usahaku gagal.
Aku tidak tahu.
Di mana putraku?
Selama aku masih hidup.
Aku akan membalaskan dendamku padamu.
Kita sudah mencari.
Kian Santang ke mana-mana.
Kita tetap tidak menemukan dia.
Boleh saja dia lenyap karena ditelan bumi.
Tapi saat dia muncul kembali.
Dia harus berhadapan denganku.
Aku tidak akan membuat dia hidup dengan tenang.
Hidup Prabu Siliwangi.
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian.
Raden Kian Santang.
Aku
Apakah kau tidak tahu?
Ada gerakan memberontak.
Oleh Rangga Buana.
Mengapa kau baru bilang sekarang?
Apa gunanya aku bilang kepadamu?
Itu bukan urusan.
Dan itu juga bukan urusan.
Kita hanya satu, menghabisi dan menyiapkan Kian Santang.
Kian Santang memang orang hebat.
Kau tidak diam.